Petugas Polda Jawa Timur berhasil menggagalkan penyelundupan ribuan benih lobster senilai hampir 3 miliar rupiah.
Benih-benih lobster ini rencananya akan dikirim ke Vietnam dan Singapura.
4.000 ekor benih lobster atau benur jenis mutiara dan pasir disita petugas di Treskrimum Polda Jawa Timur.
Dari seorang pemasok, warga Dusun Ketawang, Desa Tasikmadu, Trenggalek.
Tersangka diamankan karena berusaha menyelundupkan benih lobster yang seharusnya tidak boleh diperjualbelikan karena ukurannya masih kecil.
Modus operandi dilakukan dengan cara membeli ribuan benih benur dari seorang pengepul di kawasan Trenggalek.
Setelah terkumpul, benih lobster ini kemudian dimasukkan ke dalam kantong plastik yang sudah diberi oksigen dan dikemas dalam kardus stereofoam.
Kardus berisi benih lobster ini dikirim ke Surabaya.
Tetapi pada saat transaksi berlangsung di kawasan Kedungwaru, Tulungagung,
Petugas atau polisi melakukan penangkapan.
Dalam penangkapan ini, mereka mengamankan barang bukti serta satu tersangka.
Total nilai ini berapa dan semuanya?
Totalnya ya bisa mencapai 3 miliar.
Pengakuan pelaku sudah berapa lama?
Itu masih dalam, kalau kita lihat dengar keterangannya masih berubah-berubah, hanya 9 kali dan sebagainya, tapi masih kita dalami.
Selain diselundupkan ke berbagai daerah di dalam negeri.
Benih lobster ini rencananya akan diselundupkan juga ke luar negeri, yaitu ke Vietnam dan Singapura.
Akibat perbuatannya, tersangka akan menghadapi ancaman hukuman 8 tahun penjara.